Posisi berhenti. Apakah benar dugaan traffic light ikut andil dalam kecelakaan?
baik saya pertama ke pak andulupaan
Kronologinya sejauh ini kecelakaan di Cibubur berdasarkan pemeriksaan terakhir seperti apa?
Jadi untuk kronologi kejadian kemarin di Cibubur.
Ini hasil pemeriksaan saksi-saksi, kemudian tersangka.
Juga sekarang sudah ditingkatkan menjadi penyidikan ya.
Tersangka Supadi atau pengemudi tangki.
Itu pada saat mendekati TKP, pada saat kejadian.
Pengemudi truk tangki ini sudah berusaha untuk mengerem.
Ini keterangan dari saksi kernet dan pengemudi ya.
Sudah berusaha untuk mengerem, namun sudah dikocok atau berulang-ulang.
Mengerem tapi tidak berfungsi rem itu.
Sampai melakukan apa?
Rem yang di trailer maupun rem tangan, namun tidak berfungsi.
Ini keterangan dari saksi maupun dari tersangka.
Namun kita juga masih lakukan pemeriksaan teknis ya oleh para ahli kita.
Keterangan ahli ini akan kita sinkronkan dengan keterangan saksi maupun tersangka.
Ini masih berproses ya.
Tadi siang sampai sore ini masih berproses untuk pemeriksaan fungsi pengereman ini dari APM maupun dari.
Ahli di teman-teman dari perhubungan.
Oke, Pak Aan, ada bekas pengeremankah yang juga ditemukan oleh tim ahli di sana?
Sementara ini ya kami sudah olah TKP dua kali.
Pada hari kejadian malamnya kita olah TKP, kemudian tadi pagi sampai siang juga olah TKP.
Karena sampai saat ini tidak ditemukan bekas rem atau bekas ban yang ditinggalkan oleh truk tangki tersebut.
Tidak ada bekas pengereman yang dilakukan oleh truk tangki tersebut.
Saya ke Pak Soni.
Pak Soni, kalau melihat tadi hasil olah TKP sampai saat ini nyatanya belum ada bekas pengereman.
Walaupun ada klaim dari supir dan juga kernetnya bahwa melakukan pengereman namun tidak berhasil.
Melihat hal ini sebetulnya bagaimana kendaraan kendaraan besar ini harus seperti apakah?
Pengawasan pengeremannya dan semua teknisnya sebelum digunakan harusnya seperti apa?
Ya, artinya kan kalau di sini kalau masalah dia melakukan pengereman dan kemudian tidak ada jejak pengereman kan bisa ada indikasi masalah kerja remnya ya.
Artinya masa kelaikan dari truk itu sendiri ya.
Tetapi apa pun itu, ya ini masih dalam penyelidikan ya penyebab kecelakaan tersebut.
Tapi tetap saja kalau dalam penyelidikan kecelakaan, tetap harus kita melihat keempat aspek yang ada atau tiga aspek ya, yaitu.
Kendaraannya, pengemudi, dan juga masalah jalannya.
Kita lihat kontribusi dari masing-masing komponen itu seperti apa.
Bisa juga karena memang tadi kondisi jalannya yang menurun atau traffic light-nya atau juga mungkin tadi masalah orangnya dan sebagainya.
Ini memang perlu kita lihat secara komprehensif semuanya.
Baik, menunggu penyidikan berakhir begitu, apa yang menjadi penyebab, apa yang paling berkontribusi dalam kecelakaan ini.
Ada dugaan remblong tadi yang dialami truk Pertamina.
Saya ke Pak Aan.
Pak Aan, isu traffic light ini kemudian menjadi sorotan ikut andil dalam kecelakaan ini dugaannya.
Sejauh ini investigasinya seperti apa terhadap rambu-rambu pengatur lalu lintas termasuk lampu pengatur lalu lintas di sana?
Ya, jadi betul.
Tadi disampaikan oleh Pak Soni.
Ada empat faktor yang kemungkinan jadi penyebab kecelakaan ini.
Pertama faktor manusia.
Kemudian faktor jalan.
Maupun faktor kendaraan.
Ini semua nanti akan kita simpulkan.
Jadi kami masih melakukan penyidikan.
Mengumpulkan keterangan dari saksi-saksi, saksi ahli.
Maupun pemeriksaan kendaraan.
Ini masih berproses.
Jadi kami belum bisa menyimpulkan penyebab kecelakaan yang terjadi di Cibubur tersebut.
Apakah itu masalah jalan.
Ini masih belum kita bisa simpulkan.
Pak Soni, kalau melihat ada dugaan traffic light ini yang diletakkan di setelah turunan.
Kemudian kita berkaca juga di Balikpapan Januari 2020.
Ada juga kasus serupa kecelakaan truk besar yang terjadi ketika lampu merah.
Apakah tepat menaruh traffic light setelah jalan menurun untuk kendaraan-kendaraan spesifik kendaraan besar?
Jadi sebenarnya gini ya.
Kenapa jadi traffic light yang disalahkan?
Ya, karena seperti kejadian di Balikpapan.
Kalau seandainya kendaraan-kendaraan itu tidak berhenti.
Pada saat ada truk yang remblong, itu korbannya tidak akan banyak.
Ya, seperti kasus di Balikpapan, kasus di Cibubur, apa tadi Cibubur, seperti itu.
Jadi masyarakat itu melihatnya seperti itu. Karena
Karena banyak kendaraan berhenti.
Kemudian ada truk yang remblong.
Semuanya kendaraan berhenti.
Sehingga korbannya banyak.
Coba kalau misalnya kendaraan tersebut tidak berhenti.
Lagi kondisi jalan.
Mungkin korbannya tidak banyak.
Sehingga cara berpikir itulah yang kemudian menyalahkan traffic light-nya.
Traffic light itu yang menyebabkan kendaraan itu pada berhenti.
Ya, sehingga pada saat ketabrak semuanya banyak yang korban.
Sebenarnya kalau menurut saya secara umum traffic light turunan itu tidak masalah.
Ya, tidak ada masalah saya kira di turunan.
Cuman memang ini harus ada.
Penanganannya yang cukup hati-hati pemasangannya, instalasinya.
Karena jalan turunan itu biasanya untuk kendaraan berat dia mendapatkan akselerasi kecepatan.
Ya, berarti kita harus memikirkan dengan baik.
Bagaimana kendaraan berat mendekati traffic light di turunan.
Itu sudah bisa mereduksi kecepatannya.
Artinya sekitar beberapa puluh atau 100-200 meter sebelum traffic light itu sudah ada yang namanya traffic calm.
Itu untuk mereduksi kecepatan.
Sehingga kendaraan besar pada saat mendekati lampu merah itu kecepatannya sudah turun.
Ya, itu sebenarnya bisa ditangani seperti itu.
Jadi kalau saya pribadi tidak serta merta karena traffic light-nya gitu.
Ya, itu ada sesuatu yang memang harus diperhatikan lagi.
Instalasi dari traffic light-nya, kemudian pendekatnya, istilahnya dalam transportasi, pendekatnya seperti apa.
Gimana caranya agar kecepatan kendaraan sudah bisa reduksi sebelum mendekati lampu merah.
Hari pengisinya dan turunan.
Oke, sebetulnya banyak aspek yang menyebabkan kecelakaan.
Tapi bisa diminimalisir dengan instalasi lampu merah yang tepat begitu ya, Pak Soni.
Saya kembali ke Pak Aan. Pak Aan.
Mengingat kita tahu daerah itu cukup masif pengembangan infrastruktur di sana.
Dari Jalan Cibubur menuju arah Bekasi begitu.
Koordinasi dengan dinas perhubungan terkait, kemudian pengembang dengan kepolisian seperti apa?
eee
Jadi untuk.
Masing-masing stakeholder itu kan sudah ada fungsi kewenangan masing-masing. Ya.
Untuk masalah infrastruktur, jalan itu dari Kementerian PUPR.
Kemudian dari Perambuan.
Itu dari mana hubungan untuk manusia, keselamatan itu dari kepolisian.
Tapi semuanya ini saling mendukung.
Saling mensupport ya.
Toh PUPR atau jalan tol akan.
Survei tentang perambuan dan sebagainya itu selalu mengajak kita.
Untuk sama sama mensurvei, mengkaji untuk pemasangan tambuhan tersebut.
Nah, ini untuk kasus yang di Cibubur memang ini mungkin perlu pendalaman lagi ya.
Untuk pengkajian yang dilaksanakan pada saat sebelum melaksanakan penempatan traffic light ini.
Nah, ini nanti perlu pengajian lebih lanjut lagi.
Saya mungkin hanya bisa menyampaikan bahwa saat ini kita menyarankan ya.
Menyarankan untuk traffic light di TKP tersebut.
Ini dinonaktifkan sementara sambil menunggu pengkajian setelah olah TKP.
Kemudian kita akan melakukan fokus grup diskusi dengan beberapa stakeholder.
Baru kita akan memberikan rekomendasi.
Pada saat FGD itu.
Apakah penempatan traffic light di situ memungkinkan.
Atau mungkin kurang layak.
Ini nanti hasil FGD.
Namun kenapa kok pertanyaan dinonaktifkan saat ini?
Hasil pemantauan kami di TKP kemarin sampai tadi pagi.
Ini ada hal yang mungkin ya perlu kita ambil saran ya.
Keputusan untuk menonaktifkan dengan lampu hajar.
Kemudian menutup U-turn yang ada di situ.
Karena traffic light di situ tidak bebas pandang.
Artinya tertutup oleh ada tiang.
Sehingga para pengemudi yang dari arah Cibubur ini tidak melihat secara langsung ya.
traffic light yang ada di sana.
Kemudian perambuan juga tidak ada.
Tadi peringatan, ada traffic light dan sebagainya.
Ini makanya tadi pagi kita menjalankan untuk.
Sementara dinonaktifkan.
Pengkajian yang lebih mendalam.
Sampai dengan dinonaktifkan.
Nanti kita belum tahu sampai kapan begitu.
Sampai mungkin penyidikan selesai.
Apakah akan ada petugas yang memang ditempatkan khusus di sana?
Untuk membantu atau mengatur lalu lintas di sana, Pak Aan?
Ini karena sudah menjadi polis hajat ya.
Atau daerah rawan di situ.
Kita akan mengarahkan kewilayahan untuk menempatkan.
Terutama pada jam-jam sibuk ya.
Kita tempatkan anggota di sana.
Maupun nanti petugas yang lain yang ada di Polsek.
Itu juga bisa kita kerahkan untuk melakukan penjagaan di sana.
Upaya yang sudah kita lakukan menutup U-turn itu sudah mengurangi.
Artinya mengurangi untuk crossing yang ada di situ.
Yang akan masuk ke.
Ini tidak ada lagi.
Sehingga clear di sana.
Pak Soni, kita juga tahu tadi juga.
Kenapa Pak Aan mau ditambahkan, silakan.
Cukup saya kira.
Saya ke Pak Soni.
Pak Soni, tadi juga Pak Aan menyebutkan bahwa.
Akan ada petugas nantinya di jam-jam sibuk.
Tapi kita ketahui bersama.
Bukan jam sibuk pun jalur tersebut merupakan salah satu yang biasa dilewati truk-truk besar.
Dari arah Cibubur menuju Bekasi.
Nah, kemudian bagaimana seharusnya pengendara truk besar bisa waspada?
Menyadari bahwa jalurnya juga dilalui oleh kendaraan kecil.
Ya, ini permasalahan di kita ya.
Hampir semua pengemudi ya itu lain disiplin.
Kedisiplinan menggunakan lajur.
Ya, itu masih belum baik ya.
Sehingga sebenarnya kalau kasus suatu ruas jalan di mana ada kendaraan berat.
Itu cukup banyak.
Itu biasanya kita buat jalur khusus buat kendaraan berat.
Kita pisahkan ya lajur khusus kendaraan beratnya.
Cuma kan pada prakteknya itu ternyata tidak mudah.
Ya, jalur khusus itu selalu diisi oleh kendaraan-kendaraan lain.
Padahal kita kalau ingin berpikir keselamatan ya.
Harusnya itu kita bisa kita ikuti ya seperti itu.
Kemudian juga tadi kalau yang namanya jalan turunan.
Di mana pun juga itu pasti ada hazard.
Ada potensi terjadi kecelakaan, apalagi kalau di situ banyak kendaraan berat.
Berarti di situ harus ada pemikiran manajemen lalu lintasnya seperti apa.
Ya, terutama untuk bagaimana mereduksi ya, kecepatan kendaraan berat yang lewat di jalur tersebut.
Itu juga harus jadi pemikiran gitu ya.
Yang lain laginya yang lebih penting adalah tentang kendaraan berat itu sendiri ya.
Diharapkan semua kendaraan berat yang beroperasi di Indonesia adalah kendaraan-kendaraan berat yang memang layak jalan.
Ya, kalau tadi kejadiannya itu remnya blong atau gagal, itu sebenarnya dua kemungkinan.
Karena memang remnya rusak.
Atau pengemudinya salah melakukan pengereman gitu ya.
Karena ada teknik pengereman tertentu yang justru menyebabkan rem tidak bisa berfungsi dengan baik gitu.
Ya, hal-hal tersebut sebenarnya harus kita benahi gitu ya.
Mudah-mudahan kejadiannya jadi pelajaran.
Agar bisa dibenahi terus ya.
Ya, iya. Kita harapkan ini juga menjadi evaluasi besar untuk seluruh stakeholder begitu ya.
Bagaimana mengatur atau manajemen lalu lintas di lapangan agar tidak terjadi lagi kejadian atau kecelakaan kecelakaan seperti ini.
Bapak-bapak, terima kasih banyak atas informasinya, Brigjen Pol Aan Suhanan, Dirgakkum Korlantas Polri, dan juga Bapak Sony Sulaksono, pengamat transportasi ITB.
Terima kasih telah bergabung bersama kami. Selamat malam, salam sehat.